Tahun yang lalu, menjelang pemilu seperti ini, saya mengadakan deklarasi besar-besaran mendukung Pak Jokowi di Sentul.
Waktu itu saya berharap banyak karena Pak Jokowi mempunyai program besar yang disebut revolusi mental.
Juga karena waktu itu Pak Jokowi punya program yang hebat berupa pertumbuhan ekonomi yang tinggi.
Sehingga saya berharap.
Bahwa 5 tahun dipegang Pak Jokowi, pendapatan per kapita rakyat Indonesia bisa mencapai 7.000 US dollar per tahun.
Kenapa? Karena 5 tahun yang lalu pun pendapatan per kapita rakyat Indonesia sudah 5.000 US dollar per tahun.
Jadi wajar kalau saya berharap 5
Tahun kemudian menjadi 7.000 dan 5 tahun kemudian menjadi 9.
Kalau itu terwujud, maka Indonesia akan menjadi negara besar dan negara jaya.
Tapi itu tidak terlaksana.
Karena itu hari ini saya menjatuhkan pilihan kepada Pak Prabowo.
Karena mempertimbangkan nasib saya selama 5 tahun terakhir.
Itu saya anggap risiko saya sebagai pengabdi.
Seperti juga resiko Pak Jokowi menjadi presiden difitnah selama 4,5 tahun.
Bahkan seperti juga Pak Prabowo yang difitnah selama 17 tahun.
Dan lagi pada dasarnya 5 tahun yang lalu sebetulnya para pimpinan Dahlanis se-Indonesia itu sudah berkumpul untuk mengambil satu sikap akan memihak ke Pak Prabowo atau memihak Pak Jokowi.
Waktu itu sebetulnya keputusan terbanyak memihak Pak Prabowo.
Tetapi saya veto, kita harus memihak Pak Jokowi.
Nah, sekarang pemilu tahun ini ganti saya yang ikut pimpinan-pimpinan Dahlanis se-Indonesia itu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan yang meriah.